Lewat lagi tukang buburnya.
Mbak, tolongin aku, Mbak.
Aku takut banget, Mbak, tolongin aku, Mbak.
Ada hal penting yang aku mau bicarakan sama kamu.
Waktu papa meninggal.
Kamu ada di rumah kan?
Sebenarnya apa yang terjadi?
Apa yang membuat Papa begitu kaget?
Sampai dia terkena serangan jantung.
Kamu nanyain gitu sama aku, Viv?
Pasti kamu tahu lah.
Tadi apa yang terjadi sama Papa.
Kamu ada di rumah saat itu.
Dan yang paling parahnya adalah
Papa tiba-tiba ada di kamar kamu.
Apa Papa berjalan?
Saat terkena serangan jantung.
Aku ingat kejadian itu.
Gelisah dan gak bisa tidur, Viv.
Waktu itu Papa ketok kamar.
Terus Papa bilang,
aku selalu berubah
aku selalu berubah
aku selalu berubah
aku selalu berubah
Raina ada di toilet waktu itu.
Aku coba untuk panggil Raina.
Terus aku lihat.
Tiba-tiba papa jatuh.
Papa tiba-tiba jatuh di depan pintu. Aku panik, aku panggil Raina dan Raina ngelihat itu panik.
Kita bawa Papa langsung ke dalam kamar.
Dalam keadaan panik, Cynthia muncul.
Terus juga Gavin.
Jujur aku pribadi, Viv.
Sangat merasa kehilangan sosok mertua yang sangat baik.
Maaf kalau aku terlalu emosional, Viv.
Itu kejadiannya, Afif.
Kamu berkata jujur.
Gue harus kasih tahu secepatnya sama Cynthia, Raina, dan Gavin.
Biar mereka cerita hal yang sama seperti yang gue bilang ke Afif tadi.
Permisi dulu, Viv.
Pasti ada sesuatu yang terjadi.
Gue yakin ini.
Akan kucari semua bukti.
Syifa udah mandi, udah cantik ya.
Sayang, kamu belum makan ya?
Tunggu.
Ron?
Oh, mau lari pagi.
Gue mah kalau jadi non Rena jam segini masih di Nirwana.
Karena gue Srikiti aja nih jam segini udah pakai kostum cosplay, minum kopi pula.
Cepet banget dia kabur.
Kamu gak bisa lari, kamu gak bisa sembunyi.
Kamu pasti akan dapat.
Lihat aja, sampai ketemu, habis kamu sama aku.
Belum lewat lagi tukang buburnya.
Tolongin aku, Mbak. Aku takut banget, Mbak.
Tolongin aku, Mbak.
Kasian sekali Kak Raina.
Dia sangat ketakutan.
Dia sangat takut seperti itu sama Radit.
Aku harus cepat beli obat buat dia.
Mbak lihat perempuan nggak lari ke arah sini tadi?
Agak tinggi, rambutnya agak panjang.
Mbak, saya nanya loh, kok diem aja sih?
Main masuk-masuk aja ke rumah orang.
Saya tetangga di seberang, Mbak.
Lagi cari orang.
Lari ke sini tadi.
Mau kamu tinggal di seberang.
emang kamu tinggal dimana
Bukan berarti kamu bisa seenaknya aja masuk ke sini.
Saya cuma cari orang.
Saya tanya sama dia.
Dia nggak jawab. Ini.
Helmnya nggak dibuka lagi, nggak sopan.
Kamu mau berbuat jahat ya masih di sini.
Saya teriak nih biar orang-orang ke sini nih. Tolong!
Saya udah buat selebaran ini.
Nanti kita sebar ke semua tempat.
Ya mudah-mudahan dengan ini.
Ibu saya bisa cepat ditemukan.
Sudah 24 jam lebih Mama hilang.
Dan belum ada tanda-tanda keberadaan dia sekarang ada di mana.
Kita sudah berusaha semaksimal mungkin.
Aku juga akan coba kerahkan anak buah untuk mencari ibu.
Terutama di tempat-tempat yang kemungkinan ibu akan datangi.
Sekarang kita tinggal berdoa.
Semoga ibu baik-baik saja.
amin ya allah
Amin ya Allah.
Sana.
amin ya allah
amin ya allah
amin ya allah
amin ya allah
amin ya allah
Bella.
Apa?
Bella, kamu di mana?
Bella.
Syifa.
Kamu.
bella kamu dimana bella
Nak.
bella kamu dimana bella
bella kamu dimana bella
bella kamu dimana bella
Bella.
bella kamu dimana bella
bella kamu dimana bella
bella kamu dimana bella
Bella.
bella kamu dimana bella
bella kamu dimana bella
bella kamu dimana bella
Bella.
bella kamu dimana bella
bella kamu dimana bella
bella kamu dimana bella
bella kamu dimana bella
bella kamu dimana bella
bella kamu dimana bella
bella kamu dimana bella
bella kamu dimana bella
bella kamu dimana bella
bella kamu dimana bella
Sampai jumpa.
bella kamu dimana bella